Menjaga daya tahan tubuh merupakan sebuah tantangan selama bulan puasa.
Agar tubuh tetap sehat dan bugar, puasa bukan menjadi halangan untuk berolahraga.
Dalam bulan Ramadan ini adalah waktu yang tepat dan bisa dimanfaatkan untuk tetap menjaga kekebalan tubuh.
Biasanya kalau sebelum Ramadan kita pagi sebelum ngantor, tapi justru Ramadan kita setelah ngantor.
Jadi sambil nunggu buka puasa, ngabuburitnya lari. Ya 45 menit lah sampai 1 jam sebelum beduk.
Olahraga masih rutin, tapi buat maintain aja sih.
Kalau puasa nih ya, paling 3 sampai 2 kali aja sih.
Iya, tetap aktif. Biasanya sih pagi-pagi dan sore hari.
Kalau pagi-pagi biasanya olahraga yang ringan aja, kalau yang sore.
Biasanya yang kardio gitu.
Pemilihan waktu yang tepat dan jenis olahraga harus diperhatikan agar puasa tetap aman dan tidak terasa haus sepanjang hari.
Walaupun sedang menjalankan ibadah puasa, tetap harus meluangkan waktu untuk berolahraga.
Gak perlu olahraga yang berat, cukup olahraga yang ringan.
Seperti bersepeda, jalan, atau lari yang seperti saya lakukan sekarang.
Menurut dokter spesialis kedokteran olahraga Grace Jocelyn,
Olahraga di bulan Ramadan dapat dilakukan setelah sahur atau sebelum berbuka puasa.
Hal yang terpenting adalah jenis olahraga harus mengikuti rutinitas olahraga saat sebelum bulan puasa.
Jangan terlalu berlebihan dan melakukan olahraga yang berat.
Jenis olahraga yang bisa dilakukan beberapa di antaranya adalah bersepeda,
Jalan keliling taman atau komplek, dan jogging.
Kalau terbiasa olahraga pagi, itu kan berarti saat di jam-jam puasa.
Maka baiknya olahraganya yang ringan saja.
Terutama dengan iklim tropis di negara kita biasanya jangan sampai jadi dehidrasi karena asupan cairannya kurang.
Paling ideal dan paling sesuai itu adalah di jam-jam yang sebelum sahur itu untuk berolahraganya.
Jadi makanan yang sesudah buka udah terserap sempurna, kemudian masih bisa minum.
Energinya juga cukup. Kemudian habis itu dapat diisi lagi pada saat sahur.
Dan kemudian berpuasa.
Jadi sebenarnya itu yang paling ideal.
Namun di jam-jam segitu itu biasanya jarang orang bisa mau bangun pagi untuk niat olahraga dulu ya.
Tapi secara sains yang paling ideal adalah sebenarnya di jam-jam segitu.
Selain lari, salah satu olahraga lainnya yang bisa dilakukan saat bulan puasa adalah pound.
Di kawasan Gelora Bung Karno selama bulan Ramadan juga masih ada komunitas yang mengikuti kelas sebelum buka puasa.
Belinda Rena, instruktur Pound Pro mengatakan, durasi latihan saat bulan puasa dikurangi.
Biasanya 5 hingga 8 lagu, namun saat latihan sebelum berbuka biasanya hanya 4 hingga 5 lagu saja.
Selama bulan puasa itu bukan berarti kita harus berhenti olahraga ya, bukan berarti harus puasa olahraga.
bukan berarti kita harus berhenti olahraga
Harus tetap berolahraga supaya muscle mass di badan kita itu nggak nyusut.
Karena kan kalau udah nyusut ya banyaklah efek buruknya.
Kalau yang aku bilang sih untuk yang berpuasa, paling maksimal kalau mau membakar lemak itu sejam sebelum buka puasa.
Jadi perut masih kosong, yang dibakar hanya lemak. Nah, itu adalah best time untuk olahraga.
Tapi ya balik lagi ke masing-masing orang, yang mana yang nyaman aja sih sebenarnya.
yang penting jangan berhenti
Olahraga.
Pilihan olahraga yang tepat untuk pagi hari adalah yang bersifat aerobik seperti jalan santai keliling komplek hingga bersepeda.
Untuk olahraga sambil menunggu buka puasa, bisa yang bersifat anaerobik seperti push up, sit up, pull up, dan juga lari keliling komplek atau lapangan.
Lama-lama sekitar 30
Sampai 45 menit aja.
Yang penting bulan puasa harus tetap olahraga.
Bella Mulahela, Denny Irvan, Jakarta.